Kasus penyebaran COVID-19 di pesantren menyita perhatian masyarakat di tengah gencarnya himbauan pemerintah.
Agar melakukan kegiatan belajar jarak jauh atau daring.
Berikut ini adalah contoh klaster COVID-19 yang pernah terjadi selama 2 bulan terakhir.
Pada awal Oktober lalu, Wakil Menteri Agama RI Tauhid Saadi menyatakan ada 27 pondok pesantren di 10 provinsi.
Yang menjadi klaster COVID-19. Dan yang terbanyak ada di tiga provinsi, yakni Jawa Timur, Jawa Barat, dan Jawa Tengah.
Kita lihat yang pertama.
Yang pertama, ini awal Desember ada, maksud kami awal November ditemukan kasus 622 kasus di Pondok Pesantren Darussalam Banyuwangi.
Yaitu ada di Jawa Timur, totalnya 622 kasus COVID-19.
Kemudian di Jawa Tengah.
Dari 12 pondok pesantren ada 854 kasus COVID-19.
Next ada di Jawa Barat, ini Pondok Pesantren Garut, ada 110 kasus COVID-19.
Dan khusus untuk di Jawa Barat, klaster COVID-19 di lokasi lembaga pendidikan seperti pesantren ini.
Menyumbang angka yang signifikan untuk tabulasi jumlah kasus di Jawa Barat.
Ini menjadi salah satu hal yang ramai diperbincangkan.
Bahkan hingga di.
Minggu ini.
Kita akan lihat selanjutnya.
Ini adalah syarat madrasah dan pesantren untuk melakukan pembelajaran tatap muka.
Sebelumnya, Kementerian Agama telah menerbitkan sejumlah ketentuan utama dalam penyelenggaraan pendidikan di pesantren.
Empat ketentuan utama tersebut adalah membentuk gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kemudian memiliki fasilitas yang memenuhi protokol kesehatan, aman dari COVID-19.
Yang dibuktikan dengan surat keterangan dari Satgas Percepatan Penanganan COVID-19.
Atau pemerintah daerah setempat.
Serta pemimpin, pengelola, pendidik, dan peserta didik dalam kondisi sehat.
Yang dibuktikan dengan surat keterangan sehat dari fasilitas pelayanan kesehatan setempat.